Jangan sampai dalam pembebasan bersyarat ini belum apa-apa kita sudah melakukan pelanggaran.
Karena kalau sudah melakukan pelanggaran, saya akan ditangkap lagi tanpa sidang.
Dan saya harus melanjutkan lagi untuk ditahan selama 1 tahun tanpa remisi.
Nah, karena itu jadi tolong dimaklumi kenapa ketua daripada pengacara dan seluruh advokat.
Begitu hati-hati di dalam memberikan informasi soal pembebasan bersyarat.